Saya terima keberatan Saudari Alena.
Saudara Eduardo Putra.
Sampai 2 minggu ke depan, Pak.
Pernikahan Fadil dan Kamila kan tanggal 20 Juni.
Berarti itu kurang dari 2 minggu, Pak.
Mama nggak mau, Pa.
Pernikahan mereka diundur.
Mama nggak mau.
Kamu bingung ya?
Soal pesta pernikahan Fadil.
Udahlah deh, Ambar.
Lebih baik batalin aja pestanya.
Lagian nggak mungkin kan Fadil sama Kamila.
Menikah tanggal 20 Juni.
Atau mungkin Fadil.
Nggak akan pernah menikah dengan siapa pun.
Untuk waktu yang lama.
Lancang sekali Mbak Marta bicara.
Ini semua gara-gara Mbak Marta.
Karena anak Mbak Marta nggak hadir dalam persidangan.
Kalau anak Pak Marta hadir, anak saya sudah bebas, Mbak.
Biarin orang seperti Mbak Marta.
Harus dikasih pelajaran.
kamilah mau bicara sama fadil
Kamila mau bicara sama Fadil.
Biarin aja.
Mila.
Pak, boleh saya minta waktu sebentar?
Ternyata apa yang kita takutkan sekarang benar-benar terjadi.
kak fadil ternyata apa yang kita takutkan sekarang benar benar terjadi
Seperti ini, Mila.
Edo benar-benar mengungkit masalah tes DNA.
Dia sangat lihai, Mila, dalam mengalihkan permasalahan.
Tapi Kak, Mila nggak akan membiarkan Kak Fadil tetap di penjara, Kak.
Itu nggak mungkin karena Kak Fadil udah banyak.
Berkorban untuk Kamila dan juga Kava.
Kamu tenang dulu ya.
Ini semua belum terjadi kok.
Pasti ada jalan keluarnya.
Kamu tenang ya.
Waktu Anda sudah selesai.
Mila, aku harus pergi.
Kamu yang tenang, Mila.
Kamu yang sabar.
Kamu jangan bertindak sendirian.
Ya, ingat ya. Tunggu aku ya, Mila. Ini gimana sih, Alena?
Caranya Fadil. Ma, Mama sabar dong, Ma. Alena juga tidak merasa itu suatu akan terjadi. Itu kan saja keputusannya hakim, Ma.
Kenapa sidangnya harus ditunda, Pak? Kalau mau tes DNA, tes DNA aja.
Sidangnya harus dilanjutkan.
Alena, pokoknya saya nggak mau tahu.
Kamu harus cari solusinya untuk masalah ini.
Biar bagaimanapun Fadil harus menang, Alena.
Kalau tidak, kamu berhenti saja jadi pengacaranya Fadil.
Maafkan sikap istri Om tadi.
Dia pasti sangat panik karena masalah Fadil ini.
Om harap kamu mengerti ya.
Dan Om juga mengharapkan.
Kamu jangan menyerah dalam membela Fadil.
Tidak akan, Om.
Saya akan berusaha sebaik-baiknya.
Terima kasih, Alena. Terima kasih. Om pergi dulu. Silakan masuk, Saudara Farid.
Saudara Eduardo.
Mungkin Kava kangen kali sama mamanya.
Atau barangkali dia tahu ya.
Kalau orang tuanya lagi ada masalah.
Kok nggak berhenti, Nek?
sekarang panas ya
aduh aduh panas ya
Aduh.
Aduh, aduh, panas ya. Gimana ya? Ya Allah.
Masih ada sidang lanjutan.
2 minggu lagi.
Sidang lanjutannya 2 minggu lagi.
Kenapa kok bisa?
Karena pihak Fadil.
Menginginkan kamu hadir di persidangan lanjutan nanti.
Kamu harus hadir dalam persidangan itu.
Tapi jangan khawatir.
Aku punya satu berita bagus buat kamu.
Kamu diizinkan untuk melakukan tes.
DNA.
Dengan mempergunakan sampel darah kamu.
Dan rambutnya Kava.
Untuk melakukan tes.
Terus kapan saya bisa tes DNA?
Kapan? Hari ini, besok, yang pasti secepatnya kan?
Belum ada keputusan pengadilan yang harus.
Melakukan tes DNA.
Itu tergantung sidang lanjutannya.
Tapi yang penting.
Kamu segera pulih.
Karena syarat melakukan tes DNA.
Kamu harus hadir dalam persidangan itu.
Itu yang diminta oleh pihak Fadil.
Terus kalau terbukti Kava itu memang anak saya gimana?
Kalau memang terbukti Kava adalah.
Kita menang, men.
Kena lo sekarang, Dit.
Mah, Pa, gimana tadi persidangannya? Kak Fadil menang kan?
Udahlah, Nah.
Kamu nggak usah nanya-nanya dulu ya.
Nanti aja ceritanya.
Oh ya Kamila, tadi Kava badannya sempat panas.
Coba kamu lihat deh. Masya Allah.
Kava bisa merasakan.
Apa yang Fadil rasa.
Kamu sudah pulang.
kava tadi badannya panas sekali
Kava tadi badannya panas sekali.
Tapi.
Sekarang sudah nggak apa-apa kok.
Tadi Papa sudah sempat kasih dia antibiotik.

Sekarang panasnya sudah turun.
Makasih ya, Pak.
Kak.
Papa mau datang ke sini untuk jagain.
Kamu tuh.
Muka kamu capek sekali kelihatannya.
Fadil menang nggak?
Sidangnya ditunda 2 minggu lagi.
Nak, kamu harus kuat ya.
Kamu harus tabah.
Seperti Mama Farah.
Farah itu wanita yang tabah.
Sabar, kuat, tangguh.
Ya, sayang, ya, sayang. Sudah, sudah, sudah. Ya, sudah.
Kamu harus tahu.
Kamu harus tahu.
Kamu itu tidak sendirian, nak. Ya.
Papa akan selalu ada di samping kamu.
Kalau kapan pun kamu perlu bantuan Papa,
Papa pasti akan bantu kamu ya, Nak ya.
Makasih ya, Pak.
Walaupun saya tidak pernah mendapatkan cinta dari kamu.
Tapi hari ini saya merasa sangat bahagia.
Menghormati saya dan memanggil saya.
Semoga kebahagiaan ini tidak akan pernah berakhir.
Sekalipun Kamila tahu bahwa ayah dia yang sesungguhnya adalah Haris.
Taufan, gimana terapinya udah selesai?
Udah, Bularas.
Sekarang saya bisa berdiri.
Dan saya juga udah bisa berjalan.
Saya nggak perlu lagi kursi roda ini.
Besok saya mau pulang ke Indonesia.
Taufan belum bisa, Taufan.
Bularas lihat sendiri.
Saya udah bisa berdiri, Bu.
saya juga sudah bisa jalan
bu laras lihat ya
kami sudah bisa
Aku
Taufan.
eh kita telah pulang

atau itu tidak berpengaruh kita

Tapi kalau gini terus, kapan saya bisa

Kapan saya bisa memberi perhitungan pada Edo?
Taufan, kamu yang sabar.
Kamu tunggu beberapa hari ini.
Kamu jangan memaksakan diri.
Sesuatu yang berlebihan itu tidak baik, Van.